Penggunaan teknologi bisnis to bisnis berbasis aplikasi finansial tengah berkembang.
Penggunaan aplikasi finansial dari platform startup ini bertujuan untuk mempermudah pembayaran tagihan sekolah secara online berbasis fintech business to business yang biasa dilakukan oleh bidang tata usaha sekolah.
Sejumlah aplikasi startup jual beli sudah mulai dikenal dan digunakan secara luas.
Kini aplikasi yang memiliki konsep serupa namun berbeda peran juga turut hadir guna menunjang lembaga pendidikan.
Jika sebelumnya sistem transaksi iuran bulanan sekolah dan juga pendataan siswa di suatu sekolah dikerjakan secara manual oleh bidang tata usaha.
Kini hal tersebut bisa dipermudah dengan adanya aplikasi berbasis fintech.
Aplikasi ini bisa mempermudah transaksi pembayaran sekolah hanya dengan mengandalkan ponsel pintar.
Sedikitnya sudah ada.
96 lembaga pendidikan di Pulau Jawa yang sudah mengaplikasikan fintech ini.
Di antaranya diaplikasikan sejumlah lembaga pendidikan setingkat sekolah dan perguruan tinggi di Kota Depok, Jawa Barat.
Jadi sebenarnya sekolah terbantu dari sisi pencatatan, database, kemudian sebenarnya gampang banget.
Jadi TU itu yang tadinya.
Awalnya harus ngeprint, harus nyatet, harus nge-synchronize, harus rekonsiliasi transaksi.
Itu tinggal upload data, data tagihan, kemudian dia tinggal ngecek tuh setiap harinya uangnya yang terkumpul udah berapa.
Karena kita handle semuanya, mulai dari rekonsiliasi, settlement, sampai problematik transaksi kita yang handle juga.
Yang swasta ya, mereka siap gitu untuk melakukan digitalisasi sekolah.
Baik masalah pembayaran, kalau ini kan memang khusus masalah finance ya.
Tapi juga nanti ada database anak-anak, database.
Alumni, database ini itu harus ada. Nah, ini lebih memudahkan, memperlancar komunikasi kami.
Pengamat ekonomi digital Roy Sembel menjelaskan revolusi industri 4.0 merambah seluruh bidang termasuk pendidikan.
Penggunaan aplikasi pembayaran oleh rumah tangga dan sekolah sebagai pilar inklusi keuangan yang paling dasar.
di tahun dua ribu sembilan belas
Akan tetapi, lemahnya perlindungan data masih menjadi pekerjaan besar inklusi keuangan nasional di semua lini.
Mengingat belum tuntasnya pembahasan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi di lembaga legislatif.
Sehingga aplikasi fintech business to business masih rentan peretasan data.
Dari segi aksesnya mereka.
Nah, itu aksesnya itu.
Terbatas karena selama ini masih mengandalkan fisik.
Dan cuma menggunakan model perbankan saja yang masih manual tradisional.
Nah, dengan hambatan itu bisa diatasi dengan teknologi digital.
Teknologi digital yang sekarang data pengguna handphone di Indonesia.
Maksudnya yang punya handphone, kalau yang dua tetap hitung satu.
Sudah sekitar hampir 180 juta.
Jadi itu menjadi suatu titik akses yang bisa dimanfaatkan.
Sehingga memungkinkan yang tadinya tidak terlayani dengan cara yang biasa.
Jadi bisa terlayani.
Pada tahun 2018 lalu, Startup Infra Digital Nusantara atau IDN.
Mencatat dalam setahun terakhir terjadi lonjakan 7 miliar rupiah transaksi pembayaran administrasi sekolah.
Secara online oleh 96 lembaga pendidikan yang sebagian besar berada di Kota Depok, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.